Harga tes swab PCR COVID-19 resmi diturunkan di seluruh Indonesia.
Bahkan pemerintah mewajibkan rumah sakit dan laboratorium untuk mengeluarkan hasil tes.
Apa dasar kebijakan perubahan harga ini? Sudahkah menyenangkan semua pihak?
Serta bagaimana memastikan kebijakan ini bisa dijalankan secara menyeluruh tanpa pengecualian.
Kita coba konfirmasi dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Yang pertama ada Abdul Kadir, Dirjen Pelayanan Kesehatan Kemenkes Republik Indonesia.
Selamat sore Pak Kadir.
Selamat sore, Mas Yudi.
Oke, terima kasih Pak Kadir sudah bergabung dengan kita via phoner ya, sementara ya.
Dan sore ini kita juga sudah mengundang Ibu Neti Prasetiyani.
Anggota Komisi 9 DPR RI dari fraksi PKS.
Yang juga akan bergabung dengan kita lewat sambungan Zoom.
selamat sore ibu neti
Neti?
Oke, kita masih mencoba terhubung dengan Bu Neti.
Sore ini untuk berdiskusi.
Saya langsung ke Pak Kadir.
Pak Kadir, ini ramai sekali ya.
Gaduh sekali soal ketentuan tes PCR ini yang akhirnya berujung pada turunnya harga.
Begitu ya Pak ya, dari jutaan rupiah akhirnya ke angka 275 dan 300 ribu rupiah.
Pertanyaan publik banyak sekali soal penurunan harga yang berkali kali dan cukup drastis ini.
Salah satunya yang mendasar kebijakannya apa?
Dasarnya apa, Kadir?
Apa kemudian juga ini sudah menyenangkan semua pihak dengan turunnya harga seperti ini?
Atau memang hanya karena dinamika pasar saja?
Ya, tentunya kita juga mengikuti harga pasar, Mas.
Jadi harga ini kita tentukan dilakukan berdasarkan evaluasi dan review daripada harga pasar.
Mulai daripada harga alat, harga regen, harga alat bahan medis habis pakai.
Dan itu kita lakukan survei ke lapangan.
Sekaligus melalui harga kita lakukan evaluasi melalui harga e-katalog. Ya.
Berdasarkan itulah maka dilakukan review ulang.
Melakukan perhitungan ulang kembali tentang unit cost.
Maka didapatkanlah harga yang ideal itu adalah 275.000 untuk Jawa dan Bali.
Dan 300.000 untuk di luar Jawa dan Bali.
Oke, boleh diinfo nggak Pak Kadir, harganya berapa sih sebenarnya termasuk harga jasa?
Di luar harga jasa mungkin ya.
Atau ketentuan-ketentuan dari labor atau rumah.
Sakit yang menggunakan tes ini, regennya itu yang mahal katanya.
Iya, jadi memang sekarang ini harga reagen itu sudah mengalami penurunan yang luar biasa.
Dari dibandingkan dengan tahap-tahap awal terjadinya COVID-19 ini.
Jadi harganya sudah mulai menurun.
Malahan sudah ada harga regen dengan ekstraksi RNA di bawah 100 ribu.
Dengan demikian, bila kita menghitung termasuk jasanya.
Sampai kepada orang.
Habis pakainya, maka didapatkan harga sekitar itu.
Artinya dengan harga baru 275 untuk Jawa dan Bali 300.
Ribu rupiah untuk di luar Jawa dan Bali.
Tidak ada lagi kemudian laboratorium dan rumah sakit.
Yang mengadakan tes PCR ini.
Juga membuka paket paket tes PCR.
Mulai dari paket golden, silver, platinum.
Dengan harga yang berbeda beda.
Dan juga jangka waktu hasil pemeriksaan yang juga berbeda beda.
Ini tidak ada lagi berlaku begitu ya, Pak Kadir ya?
pak qadir apa yang kamu afirmasi
Itu tidak dibenarkan sebenarnya.
Tidak dibenarkan ada paket-paket seperti itu.
Karena sekarang ini memang ketentuan kita adalah.
Batasan harga tertinggi.
Sekaligus dengan ketentuan bahwa hasil laboratorium.
Itu maksimal 1 kali 24 jam sudah harus dikeluarkan.
Saya kira demikian bisa seragam.
Harganya bisa seragam.
Oke, bagaimana memastikannya, Pak?
Apakah juga akan dibuka aduan dari masyarakat?
Karena hari ini saya saja sudah mendapatkan laporan.
Bahwa di beberapa daerah.
Harganya masih harga lama. Ya, karena memang ketentuannya baru kita keluarkan kemarin surat.
Baru kita keluarkan kemarin, jadi mungkin masih ada laboratorium yang belum mendapatkan informasi atau mendapatkan berita tentang ketentuan ini, itu mungkin. Tapi kita sudah.
Mengirimkan surat itu kepada semua kepala dinas kesehatan, semua rumah sakit dan semua laboratorium. Ya tentunya pengawasan dan pembinaan akan dilakukan.
Pantauan di lapangan sampai sejauh mana surat edaran ini dilaksanakan seperti itu. Konsekuensinya apa, Pak Kadir, kalau kemudian masih ada yang bandel, Pak? Ya, tentunya konsekuensinya adalah kita ini meminta kepada mereka, kepada teman-teman kita itu untuk berkolaborasi sebenarnya ya. Bahwa tanggung jawab penanggung
Penanggulangan COVID ini tanggung jawab bersama, bukan cuma tanggung jawab pemerintah, tetapi tanggung jawab bersama. Oleh karena itu diminta kerjasamanya. Oleh karena itu bila mana didapati ada
Satu laboratorium atau rumah sakit.
Yang tidak mematuhi.
Maka tentunya dinas kesehatan setempat.
Dapat memberikan sanksi teguran.
Mulai dari teguran lisan.
Sampai kepada pencabutan izin operasional.
Dan penutupan laboratorium.
Malahan hari ini saya sudah keluarkan kembali satu surat.
Kepada semua rumah sakit.
Kepala dinas dan laboratorium.
Bila mana masih tidak temukan.
ada rumah sakit atau rumah sakit
Yang tidak mengikuti ketentuan ini.
Maka linknya atau sambungannya.
Kepada Peduli Lindungi akan kita cabut.
Oke, artinya kemudian.
Jelas dan tegas.
Kalau ada yang masih bandel.
Ada yang tidak ikut.
Aturan seperti ini.
Untuk pemeriksaan PCR di.
Rumah sakit atau.
Tempat tempat lain begitu ya Pak Kadir ya?
Dan ada yang paling penting.
Ini kan semua laboratorium yang terdaftar.
Itu mempunyai link atau sambungan.
Ke Peduli Lindungi.
Sebagai tanda bukti bahwa orang tersebut.
Telah melakukan pemeriksaan PCR.
Sehingga dengan demikian.
Bila mana tidak mematuhi maka.
Sambung linknya atau aplikasinya.
Yang kepeduli lindungi.
Paspornya kita akan cabut.
Sehingga dia tidak bisa mengakses Peduli Lindungi.
Sehingga dengan demikian maka.
Pasien-pasien atau masyarakat yang mau melakukan pemeriksaan.
Di tempatnya itu tidak akan terdaftar.
Di Peduli Lindungi. Artinya.
Kemudian kalau aplikasinya digunakan.
Perjalanan begitu ya.
Ini tidak bisa diakses.
Sebelum saya tanyakan ini ke Pak Kadir.
Soal murahnya harga.
Atau turunnya harga tes PCR ini.
Implikasinya adalah soal.
Tapi sebelum Pak Kadir menjawab.
Putarkan dulu cuplikan.
Wawancara dengan Prof. Aryati.
Ketua Umum PPPDS.
Patlin berikut ini yang.
Berkomentar juga tentang.
Dari harga PCR.
Yang juga turun ini?
Tentu kalau harga diturunkan.
Dikhawatirkan gitu ya.
Akhirnya ini sudah terjadi ini.
Jadi mulai Agustus itu terjadi yang dicari itu yang
Harganya murah-murah, maaf tanda petik.
Jadi yang harganya tadinya
Sebetulnya sudah kita pakai selama ini.
Nggak masuk plafon yang 495.
Jadi akhirnya harus cari-cari.
Lebih murah, lebih murah, lebih murah.
Apalagi sekarang banyak yang ditawarkan.
Yang murah-murah banget yang tanda petik.
Kita nggak tahu bagaimana kualitasnya.
Ada yang mulai mencoba-coba.
Bagaimana kalau separuh aja?
Resepnya. Jadi artinya tuh.
Itu kan riskan gitu ya, Mbak. Gitu.
Dan ada apa saja yang harus dipotong nih.
Tentu kita nggak boleh mengorbankan.
Itu harus diperhitungkan betul.
Sampai ke limbahnya.
Oke, Pak Kadir, bagaimana menjawabnya?
Tapi ada saja akalnya begitu ya.
Bahkan sampai akan mengurangi sampel dan segala macamnya.
Semua regen atau bahan kimia yang akan digunakan.
Dalam pemeriksaan PCR.
Itu dilakukan validasi oleh Litbangkes.

jadi semua yang lokal yang menggunakan pcr ini
Yang akan memberikan rekomendasi.
Bahwa ini bisa digunakan.
Sehingga dengan demikian.
Quality controlnya bisa dipertanggungjawabkan.
Kalau memang reagen itu adalah barang reagen.
Yang betul-betul di pasaran dan dipasarkan secara resmi dan legal.
Maka itu tentunya sudah melewati proses screening.
Dan validasi di Litbangkes.
Sehingga dengan demikian.
Kita bisa menjamin.
Bahwa kualitas daripada reagen tersebut.
Apakah dia murah atau mahal.
Itu hampir sama karena dia sudah lolos screening.
Ada pun mengenai kualitas hasil pemeriksaan.
Ini pun dimonitor langsung oleh Litbangkes.
Bila mana suatu saat disampling ternyata.
Hasilnya itu berbeda dengan yang sebenarnya.
Laboratorium tersebut tidak akan diberikan rekomendasi.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Oh ya, Pak Kadir.
Saya juga ingin menanyakan soal bagaimana.
Kemudian dengan hasil yang akan dikeluarkan.
Di beberapa daerah.
Itu tidak ada labor yang kemudian sampelnya dikirim dulu.
Ke ibu kota provinsi.
Ini memastikan bahwa.
Kebijakan ini seragam bagaimana?
Jadi sebenarnya sih sekarang ini di.
Hampir di semua provinsi.
Itu sudah ada laboratorium.
Malahan ada beberapa yang laboratorium swasta juga banyak di situ.
Daerah-daerah yang memang tidak memiliki.
Sementara belum memiliki.
Kita juga sudah dorong untuk.
Mengisi sekarang ini sudah ada seribuan laboratorium PCR.
Kalau awal-awal itu cuma 1, 6, 8.
Sekarang sudah seribuan.
Dengan demikian kita mengharapkan bahwa.
Semua daerah mampu untuk melakukan.
Pemeriksaan PCR ini.
Pantau bagaimana kebijakan ini berjalan.
Sudah bergabung dengan kita, Bu Neti ya.
Ya, sudah Mas Ferdi.
Oke, terima kasih Bu Neti sudah bergabung dengan kita sore.
Tadi saya sudah berbicara cukup banyak.
Dengan Pak Kadir soal turunnya.
Harga tes PCR ini, Bu.
Cukup responsif begitu ya.
Harga yang dari jutaan rupiah.
Begitu ya, sampai ke harga
tiga ratus ribu dan dua ratus tujuh puluh lima ribu
Untuk Jawa dan Bali.
Menurut Anda ini masih memberatkan?
Yang ideal versi Anda itu bagaimana?
Atau perlu disubsidi atau
Ditiadakan sama sekali atau bagaimana catatan Anda?
Yang pertama sebetulnya.
Sebelum bicara harga ya, Mas Ferdi.
Kita justru ingin mempertanyakan.
Terlebih dahulu kepada pemerintah ya.
Kenapa? Karena kebijakan ini.
Karena pernah juga.
Ada pemberlakuan swab antigen.
Untuk para penumpang yang akan naik.
moda transportasi udara. Seperti
Pemerintah membuat keputusan.
PCR ya, tes PCR sebagai
Syarat untuk naik.
Moda transportasi udara.
Nah, tentu saja dalam.
Pemerintah harus bisa menjelaskan.
Mengapa kemudian hari ini
Digunakan tes PCR, padahal.
Waktu itu pernah juga ya diberlakukan.
Swab antigen. Dan bahkan
Menyatakan bahwa swab antigen ini.
Menjadi salah satu screening method ya.
Yang bisa digunakan untuk.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Kalau kita bicara tentang pemberlakuan.
Hari ini kita belum.
Bahkan Kepres nomor 12 tahun 2020.
Masih menyatakan kita berada pada
Yang disebabkan oleh pandemi COVID-19.
Hari ini hampir, bukan hampir,
Semua warga Indonesia.
Rakyat Indonesia ini.
Dan bahkan sebahagian.
Masyarakat Indonesia terdampak.
Terdampak secara ekonomi.
Dari pandemi COVID-19 ini.
Jadi kalau kemudian.
Turunnya harga PCR ini.
Bagi orang dengan
Strata ekonomi menengah ke atas.
Itu nggak ada masalah.
Tapi kalau kita bicara tentang
Bahwa struktur demografi.
Rakyat Indonesia ini ada yang masuk.
Kategori keluarga prasejahtera.
Ini tentu sangat memberatkan.
Dan ini terbukti.
Bukti bahwa ternyata.
Ada petisi yang ditandatangani.
Lebih dari 40 ribu orang.
Yang menyatakan keberatan ya.
Dengan penggunaan tes PCR.
Yang harganya masih mahal.
Dan kemudian mereka membandingkannya ya.
Dengan tes PCR di negara lain.
Sebutlah India begitu ya.
Yang jauh lebih murah.
Bu Neti, sebelum lebih jauh.
Soal bagaimana kita mengawal.
Bahwa kebijakan ini.
Turunannya sampai ke daerah.
Anda melihat tidak?
Bahwa ada pihak tertentu.
Memang sengaja mempermainkan harga.
Publik mencurigai bahwa.
Kalau dari 1 juta atau 2 juta.
Harga di awal pandemi.
Memang tidak soal dinamika pasar saja.
Ada bisnis juga yang berlaku di sana.
Pengawasan dari DPR soal ini?
Saya secara pribadi.
Ya wajar kalau masyarakat.
Ada motif lain.
Di balik pemberlakuan.
Tes PCR atau kemudian.
Sangat tinggi, Mas Ferdi.
Hasil itu bisa kita dapatkan.
Itu juga mempengaruhi harga.
Seperti itu ya.
Mulai dari 2 juta.
Turun lagi menjadi 300.
Konon kabarnya turun.
Menurut saya itu justru.
Makin mendorong ya.
Masyarakat ingin bertanya.
Dalam beberapa hari.
Atau jarak yang tidak.
Kok bisa ya?
Sebetulnya ada apa gitu.
Apa komponen yang dikurangi?
Apa yang disampaikan oleh.
Dr. Arianti ya.
Komponen apa sih sebetulnya?
Kalau mau ditanyakan.
Ini yang menurut saya.
Juga perlu disampaikan oleh pemerintah.
Kalau kita bicara tentang screening.
Sebetulnya yang berkepentingan.
Bukan hanya pemerintah.
Bukan hanya masyarakat.
Yang melakukan perjalanan, Mas Ferdi.
Sebetulnya punya kepentingan.
Nah, oleh karena itu.
Seharusnya pemerintah hadir.
Di tengah masyarakat.
Dan justru dengan otoritas.
Atau kewenangan yang dimiliki.
Nggak boleh ada.
Yang kemudian justru.
Mengatur harga tersebut.
Pemerintah harus bisa.
Bisa apa namanya?
Memastikan tidak ada.
Tidak ada penumpang gelap.
Tidak ada pihak-pihak.
Yang ingin mengambil keuntungan.
Dari penetapan harga PCR.
Oke, kita garis bawahi.
Bahwa tidak ada.
Yang sengaja mengambil keuntungan.
Terhadap perubahan harga.
Yang berlaku di Indonesia.
Dari jutaan hingga ke
Harga ratusan ribu saja.
Begitu ya Bu Neti.
Saya ke Pak Kadir.
Pak Kadir, sebelum lebih lanjut.
Kita nanti akan menanyakan.
Soal bagaimana rekomendasi.
Dari para ahli begitu ya.
Termasuk epidemiolog yang mengatakan.
Tidak tepat digunakan.
Untuk perjalanan begitu ya.
Khususnya untuk pesawat udara.
Tapi nanti dijawabnya.
Usai jeda kita akan kembali.
Baik, kita lanjutkan diskusi kita.
Soal dinamika turunnya.
Saya kembali ke Pak Kadir.
Pak Kadir masih dengan kita ya, Pak? Siap, siap, Pak. Oke.
Pak Kadir, pertanyaan lain.
Soal penggunaan tes PCR ini.
Untuk diagnosa seharusnya ya.
Karena kalau screening.
Yang lebih tepat.
Katanya justru antigen.
Nah, ini juga sesuai dengan.
Komentar beberapa ahli.
Tidak tepat menggunakan metode ini.
Karena kesannya ini dipaksakan.
Ini menjawabnya bagaimana?
Ya, jadi begini.
Jadi kenapa sih?
Kepada semua penumpang.
Yang akan naik pesawat misalnya.
Ini disebabkan oleh karena.
Kita sekarang ini berada pada posisi.
Di mana PPKM masih berlakukan.
Daripada masyarakat atau penduduk kita.
Sehingga dengan demikian.
Yang dulunya di pesawat itu.
Tidak ada lagi tempat duduk yang kosong.
Di atas pesawat.
Tidak bisa lagi ditempatkan di atas pesawat.
Sedangkan pesawat itu adalah.
Gedung yang tertutup.
Yang kemudian sirkulasi udaranya adalah ke dalam.
Ya, kemungkinan terjadinya pencemaran.
Atau penularan itu.
Oleh karena itulah.
Maka kita harus meyakinkan kepada masyarakat.
Sebuah penumpang.
Bahwa semua penumpang yang akan menggunakan pesawat udara.
Itu betul-betul negatif.
Dan tidak mempunyai potensi.
Menularkan penyakit COVID-19.
Tapi kan gini Pak Kadir.
Tapi kan di hulunya klaim pemerintah sudah berjalan.
Testing di daerah risiko.
Ini juga sudah jalan.
Harusnya tidak ada ketakutan lagi.
Atau penggunaan tes PCR ini untuk perjalanan?
Ya, tapi kan ternyata.
Sekarang ini kasus kita belum nol, Mas.
Tapi kan masih ada kasus.

Artinya apa? Masih ada potensi untuk penularan.
Dan kita yakinkan diri kita.
Bahwa semua yang naik pesawat itu.
Pasti akan sehat begitu.
Pertanyaannya kenapa harus PCR?
Karena memang selama ini.
Yang paling akurat pemeriksaan itu adalah PCR.
Rapid test antigen juga memang direkomendasikan oleh WHO.
False negatifnya juga cukup besar.
Dengan demikian kita harapkan bahwa.
Lebih bagus kita tetap menggunakan PCR.
Supaya lebih yakin bahwa.
Betul-betul semua penumpang yang menggunakan moda pesawat udara itu aman.
Oke, Pak Kadir, pertanyaan simpel saja.
Mungkin tidak nanti akan gratis begitu?
Kalau bisa harga turun dari jutaan ke ratusan ribu.
Tidak menutup kemungkinan dong ya, Pak?
Mohon dimaklumi lah, dipahami.
Sekarang ini pemerintah kan sedang melakukan.
Memberikan pemeriksaan PCR yang gratis.
Untuk kebutuhan epidemiologi dan penelitian.
Dan testing yang dilakukan oleh pemerintah itu tidak berbayar.
Pemerintah mengalokasikan anggaran sekitar 6 triliun.
Untuk pembelian reagen sebenarnya.
Yang dibagikan dan disubsidikan kepada semua laboratorium.
Laboratorium yang memberikan pemeriksaan epidemiologi.
Kenapa swasta harus berbayar?
Karena swasta memang membeli sendiri begitu.
Semoga ini jawabannya bisa membuat kebingungan masyarakat ini bisa lebih teratasi begitu ya.
Bu Neti, 2 tahun begitu ya dicengkram.
Dengan kondisi yang membuat mental dan juga ekonomi masyarakat.
Dengan dinamika kebijakan dari pemerintah.
Apa yang masih bisa kita harapkan?
Dari kebijakan kebijakan yang lahir dari pemerintah khususnya yang berkaitan dengan.
Ekonomi, dengan psikologi masyarakat.
Apa kemudian rekomendasi dari Anda?
ya yang pertama
sebetulnya pemerintah itu tidak bisa berbayar dengan pemerintah yang berkaitan dengan ekonomi dan juga ekonomi masyarakat
Sebetulnya pemerintah ini seharusnya apa pun kebijakannya.
Ya dibuat dengan mengedepankan partisipatif begitu ya.
Jadi kalau kita bicara tentang penggunaan tes PCR.
Kan dilakukan pada masa reses, kemudian tidak melibatkan masyarakat.
Ya, kami pun wakil rakyat tidak dilibatkan ya.
Sehingga terkaget-kaget membaca dari berita ya seperti itu.
Kemudian yang kedua.
Kalau dikatakan oleh Prof Kadir tadi bahwa.
100% gitu, sehingga tidak lagi ada pembatasan jarak.
Nah, kenapa kemudian yang dihukum dalam tanda kutip masyarakat?
Ya kenapa tidak gitu ya.
Itu kan mungkin lebih memberikan kelonggaran kepada masyarakat.
Dan nampaknya itu juga sejalan ya dengan keinginan pemerintah, Mas Ferdi.
Karena sejak awal kan pemerintah inginnya cepat cepat memulihkan perekonomian gitu.
Jadi kalau kemudian hari ini pemerintah ingin memulihkan ekonomi dengan mencekik rakyat ya.
Membebani dengan harga PCR yang hampir masyarakat merespon negatif begitu ya.
Saya pikir ini juga ya nggak bagus ya buat semangat pemulihan ekonomi nasional.
Oke, pertanyaan yang
Yang berikutnya, kalau memang penggunaan tes PCR ini dianggap sebagai gold standard.
Kok kita juga sering mendapatkan keterangan ya bahwa hasil negatif tidak menunjukkan atau tidak membuat seseorang terbebas dari paparan COVID.
Sama sebetulnya dengan swab antigen.
Jadi artinya saya sebagai wakil rakyat yang bertugas di Komisi 9 meminta kepada pemerintah untuk bisa menjelaskan secara jujur, terbuka, dan transparan.
Ya, sebetulnya apa sih yang paling pas digunakan ya sebagai screening method yang tidak memberatkan rakyat yang hari ini banyak terdampak secara ekonomi.
Dan lagi-lagi buktikan bahwa memang tidak ada motif lain kecuali.
Berangkat dari nawaitu niat untuk melakukan pencegahan.
Oke, pertanyaan sama ke Pak Kadir untuk Bu Neti, dengan dinamika harga yang turun seperti ini bisa turun lagi nggak atau bisa disubsidi aja gitu nggak?
Ya, saya pikir kalau memang ini akan menjadi satu cara ya, salah satu metode untuk menekan potensi penularan pandemi COVID-19.
Saya pikir pemerintah juga harus memikirkan ya bagaimana dengan masyarakat yang terdampak secara ekonomi.
Keluarga prasejahtera yang memang harus melakukan perjalanan.
Apalagi sekarang pemberlakuan tes PCR ini bukan hanya moda transportasi udara.
Ya Mas Ferdi, tapi juga semua moda transportasi baik darat maupun laut diberlakukan syarat yang sama.
Oke, baik. Baik Bu Neti, kita berharap memang.
Kebijakan ini berangkat dari keresahan yang terjadi di tengah masyarakat.
Kebijakan ini bisa berjalan tanpa pengecualian dengan skema pengawasan yang ketat dan juga komitmen untuk bisa menindak tegas kalau kemudian ada pihak-pihak yang menjadi penumpang gelap ya, seperti yang Anda sampaikan ini.
Agar tidak memanfaatkan situasi seperti ini yang semakin memberatkan masyarakat.
Tentu juga pengawasan dari DPR untuk mencemati dan menelisik lebih jauh soal kebijakan ini juga harus paralel dengan apa yang dijalankan oleh pemerintah.
Terima kasih Bu Neti dan juga Pak Kadir sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Ya, sama-sama. Salam sehat selalu.